Ya, demonstrasi penolakan wacana perpanjangan masa jabatan presiden menjadi 3 periode pada Senin kemarin.
Memang berujung ricuh, selain diwarnai aksi saling dorong dan hujan gas air mata.
Terjadi pembakaran pos polisi Pejompongan oleh massa pada Senin malam.
Polsek Metro Tanah Abang, Polsubsektor Pejompongan yang dibakar massa pada Senin malam.
Hingga Selasa pagi ini masih diberi garis polisi.
Terlihat ruangan utama pos polisi hangus terbakar.
Adapun aksi pembakaran pos polisi terjadi setelah Senin sore.
Massa yang berdemo di depan gedung DPR dipukul mundur ke arah Simpang Selipi.
Selain itu, sejumlah petugas dari Dinas Pertamanan DKI Jakarta terlihat merapikan sejumlah tanaman yang rusak.
Tepat di depan gedung DPR yang terinjak oleh massa pada Senin kemarin.
Namun sejumlah coretan yang dibuat massa yang mewakili tuntutan mereka masih belum dibersihkan.